Ya, dan kali ini kita akan ke informasi selanjutnya.
Kalau tadi kita berbicara suatu hal yang mungkin kurang enak gitu.
Kali ini ada berita yang cukup mengembirakan.
Karena Presiden Joko Widodo ini sempat menemui sekitar 1.600 warga negara Indonesia di Singapura pada Rabu malam.
Dan saat tiba, Presiden yang didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo ini langsung dikerebuti warga untuk berfoto.
Dan pastinya juga untuk rebutan sepeda gitu ya.
Karena acara yang bertajuk Temu Kangen ini digelar di Gedung Kedutaan Besar Indonesia di Singapura.
Dalam acara ini, Presiden Joko Widodo kembali mengajukan beberapa pertanyaan melalui kuis yang membuat kelucuan.
Karena rata-rata perantau, maka para pemenang juga ingin hadiah sepeda dari presiden ini dikirim ke kampung halaman masing-masing.
Pas ditanya, enggak ditanya nanti.
Hadiah sepeda ya, Pak.
Pertanyaannya, Sebutkan saja. Iya, Pak.
Saja udah.
Pulau Jawa, betul.
Pancasila itu dari awal.
Tiga, keadilan sosial.
Selain membagikan sepeda melalui kuis dalam acara Temu Kangen dengan WNI di Singapura ini,
Presiden Joko Widodo juga sempat memberikan kejutan dengan membacakan sebuah puisi.
Dan yang istimewa, puisi ini adalah hasil karya mahasiswa asal Indonesia di Singapura yang bertemakan patah hati.
Baca puisi kok cepatnya kayak gitu.
Kan gugup, Pak.
Nih coba saya lanjutkan ya.
Tanpa menunggu gelap.
Mereka putuskan janji sebelumnya.
Dan menggantinya dengan kesedihan.
Sepi tak pernah terlihat melekat padamu.
Aku tahu kau paling kuat.
Mungkinkah manusia biasa
Yang tiada berkekuatan dewa ini.
Perihal menyembunyikan sepi.
Ini puisinya bagus banget ini.